Kami nggak berani mengusulkan karena kami kan nggak tahu ke kondisi keuangan apakah bisa apa enggak.
Dengan 6 tahun terakhir pelaksanaan atau pencairan anggaran di Januari Februari ajek tadi, Ibu.
Tapi di 2023 mengalami pengecualian karena ada koordinasi dengan perbankan.
Jadi begini Bapak, jadi mohon maaf setelah kita dalami.
Kenapa penyerapan itu kecil?
Nah, ternyata ada yang daerah, misalkan kayak Aceh, itu dia harus nyebrang orang itu.
Dia harus nyebrang kalau ngambil karena tidak ada ATM, tidak ada pos.
Nah, mereka itu nyebrangnya yang diterima itu paling banyak 450.
Nyebrangnya itu butuh 600 ribu gitu.
Karena atau diambil di akhir tahun gitu.
Nah, kemudian ada lagi yang bank seperti di daerah Bali.
Itu ada di daerah di mana Bank BTN itu nggak ada di kabupaten itu.
Sehingga dia butuh untuk membayar transport, untuk mengambil bank itu di kabupaten yang lain.
Itu lebih banyak daripada yang dia terima.
Itu yang kemudian kita rapatkan dengan Himbara yang tadi saya sampaikan ada Pak Wamen BUMN datang untuk bagaimana ini.
Kami pindah bank, kita ganti banknya.
Ada yang penyerapan 3 bulan.
Itu kenapa nggak bisa yang baru?
Jadi misalkan bapaknya ini meninggal, kita ganti dengan nama anaknya penerima.
Serta merta mengganti nama ini. Butuh waktu 3 bulan untuk sampai jadi rekening itu.
Akhirnya kemudian disepakati di situ ada seluruh bank kemarin rapat dengan kami di seluruh bank.
Sehingga dan PT Pos disepakati untuk penerima baru itu disalurkan lewat PT Pos karena PT Pos bisa.
Satu minggu dia bisa mengeluarkan rekening itu. Sehingga saat itu kita butuh, itu yang pertama.
Masalah yang kedua adalah beberapa temuan BPK, kita juga nggak berani melangkah itu. Kenapa?
Contohnya misalkan ditemukan oleh BPK itu PNS itu penerima gitu. Nah, kami butuh waktu.
Apa iya dia PNS betul atau bukan? Gitu.
Jadi itu salah satu kenapa di 2000.
jadi itu salah satu kenapa di dua ribu dua puluh tiga itu berhasil menemukan bpk
Mundur. Jadi temuan itu ada yang mohon maaf, dia masuk di datanya AHU. AHU itu di Kementerian.
Kumham. Dia sebagai di situ ditulis sebagai komisaris perusahaan A. Tapi ternyata setelah kita cek.
Ke lapangan dia hanya cleaning service. Ya, akhirnya bisa kita klarifikasi dengan BPK bahwa
Ini orang miskin. Lah kalau namanya dipakai di sini kan.
Ya bukan salah orang ini gitu kan Pak. Ternyata kita bisa tunjukkan dan alhamdulillah yang 2023 kita.
Clear soal itu. Kita clear yang PNS itu memang harus kita serahkan ke daerah karena di daerah itu tidak.
PNS itu tidak hanya di daerah itu, bukan hanya kewenangan daerah seperti guru.
Kemudian PNS di daerah, tapi ada PNS di kejaksaan, ada PNS di kepolisian.

Mengembalikannya juga butuh proses waktu. Namun kemudian nggak bisa saya putus, ini harus jalan kita. Ya.
Sudah ada beberapa temuan lagi yang seperti itu modelnya.
Iya, kemudian di 2024 Januari Februari sudah normal.
Ya normal, alhamdulillah normal. Jadi yang apa namanya itu malah di tahun 2021 saat awal COVID itu saya persis masuk 2 Januari.
Kita keluarkan karena saat itu COVID.
Baik, kalau berkaitan dengan pengusulan anggaran tahun yang akan berjalan tahun berikutnya.
Untuk El Nino itu Kemensos apakah itu memang kebijakan tersendiri?
Ataukah itu harus diusulkan juga dari kementerian terkait?
Kami nggak berani mengusulkan Pak. Bapak.
Iya, kami nggak berani mengusulkan karena kami kan nggak tahu ke kondisi keuangan apakah bisa apa enggak.
Kami nggak berani, biasanya diadakan rapat kemudian disepakati apa.
Karena kami tidak berani, karena kan kami tidak tahu makro kondisi.
Artinya ibu tidak mengusulkan ya?
Ya, tidak ada mengusulkan.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.